Kalau tadi kita bicara WhatsApp, kita sekarang bicara Facebook yang baru saja merilis produk virtual reality paling baru dari mereka yang menyasar semua kalangan.
Hal ini kembali menegaskan jika sosok Mark Zuckerberg memang tidak pernah main-main untuk berinvestasi di bidang teknologi realitas virtual yang ia prediksi akan menjadi masa depan dari internet.
Tapi kira-kira prediksi Mark ini bisa menemui jalan terjal nggak ya? Seperti apa? Kita simak yuk ulasannya. Today, I am happy to announce Dalam konferensi Oculus Connect 4 di San Jose, California, Amerika Serikat, CEO Facebook Mark Zuckerberg mengumumkan.
Produk terbaru Oculus, yakni Oculus Go. Perangkat realitas virtual besutan anak perusahaan Facebook itu akan diluncurkan pada tahun 2018. Berbeda dengan headset virtual reality pada umumnya, Oculus Go dapat berdiri sendiri.
Terkoneksi dengan komputer ataupun ponsel.
Zuckerberg menegaskan, ia ingin semakin banyak orang terbiasa menggunakan produk VR, sehingga dibutuhkan perangkat yang terjangkau oleh siapa pun.
Bukan rahasia lagi, Facebook memang tengah serius menggeluti teknologi.
Petualangan Facebook dalam menggeluti bisnis virtual reality dimulai pada 2014 lalu.
Facebook membeli Oculus yang saat itu berstatus sebagai perusahaan rintisan pionir pembuat headset VR.
Seusai mencaplok teknologi Oculus, Facebook menyiapkan aplikasi virtual reality yang bernama Spaces. Hi, what can I do for you today? Hi, Professor Ochoa. I could really use some help with this week's assignment. I can't get my compiler to
mari kita lihat apa yang anda telah bekerja pada minggu ini
ini adalah yang saya telah bekerja pada
Facebook Spaces adalah sebuah wadah untuk masyarakat.
Dalam konferensi pengembang tahunan Facebook beberapa waktu lalu, Zuckerberg menyebut virtual reality akan menjadi masa depan interaksi sosial.
Namun prediksi salah satu orang terkaya di dunia itu mungkin saja keliru.
Dalam demo VR Spaces di laman Facebooknya, Zuckerberg mencoba membangun empati lewat virtual reality dengan membawa avatarnya ke lokasi bencana di Puerto Rico.
Sayangnya, usahanya justru mendapat respons buruk dari netizen.
Banyak yang berpendapat tidak pantas menggunakan teknologi virtual reality untuk melaporkan kondisi bencana yang sesungguhnya.
Netizen lebih berharap sosok Mark yang nyata hadir di lokasi untuk membantu para korban bencana.
Keliru atau tidak, yang jelas Facebook rela menggelontorkan dana sebesar 6,4 triliun rupiah untuk pengembangan teknologi virtual reality.
Berinvestasi di bidang VR tak hanya dilakukan oleh Facebook.
Raksasa teknologi dunia lainnya juga latah menjajal peruntungan di bisnis realitas virtual dengan menciptakan perangkat VR-nya sendiri.
Mulai dari Microsoft yang membuat HoloLens,
Samsung lewat Gear VR.
Hingga Sony yang memiliki PlayStation VR.
Lalu, apakah virtual reality betul-betul menjadi masa depan internet, khususnya dalam hal interaksi sosial?
Masih perlu waktu untuk bisa menjawabnya.